Selain itu, Saudara, arus lalu lintas jalur arteri Karawang menuju arah Cirebon, Jawa Barat.
Ataupun arah Jawa Tengah Sabtu malam terus meningkat hingga terjadi kepadatan.
Kendaraan pemudik didominasi oleh kendaraan roda 2 dan sebagian roda 4.
Para pemudik tersendat di beberapa titik jalur arteri hingga berjalan merayap.
Seperti di sekitar Terminal Klari, Jalan Raya Klari, dan Simpang Jomin.
Untuk mengantisipasi kemacetan di jalur arteri, polisi siapkan jalur alternatif mudik sepanjang 39 km.
Serta rekayasa lalu lintas dan penempatan personil polisi di titik rawan macet.